Sepanjang 2017 terdapat rangkaian peristiwa penting di Indonesia, tak terkecuali bencana alam.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB mencatat ada sebanyak 2.175 kejadian bencana alam di Indonesia.
Sejak awal tahun hingga 4 Desember 2020.
Kami lanjutkan Kaleidoskop Bencana 2019.
Yang pertama pada bulan Juli 2017 ada setidaknya ada dua bencana yang terjadi.
Tercatat sebanyak 13 orang meninggal dunia akibat banjir di Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Dan sebelumnya pada awal Juli juga terjadi bencana di kawasan wisata Kawah Sileri di Dieng, Jawa Tengah.
Pada 2 Juli 2017 Kawah Sileri meletus sehingga melukai 10 orang wisatawan yang tengah berada di sekitar kawah.
Kemudian pada bulan Agustus 2017 terjadi banjir di Kabupaten.
Pulau Taliabu, Provinsi Maluku Utara dan menyebabkan 500 lebih ribu jiwa mengungsi yang berasal dari beberapa desa.
Kemudian Anda ingat pada bulan Agustus 2017, Gunung Sinabung di Kabupaten Tanah Karo, Sumatera Utara juga menunjukkan aktivitasnya.
Pada 2 Agustus tepatnya Gunung Sinabung kembali meletus pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Tercatat ada beberapa kali letusan yang disertai dengan 17 kali semburan awan.
Kemudian selanjutnya kalau di bulan Agustus ada erupsi Gunung Sinabung.
Di bulan berikutnya, bulan September, ada erupsi Gunung Agung di Bali.
Namun sebelumnya pada tanggal 11 longsor terjadi di Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah.
Dua orang meninggal dunia akibat peristiwa ini.
Kemudian Gunung Agung di Desa Besakih, Karangasem, Bali mulai menunjukkan aktivitasnya.
Erupsi Gunung Agung terjadi pada 22 September.
Dan mengakibatkan 154 ribu jiwa mengungsi dari 23 desa yang berada di sekitar Gunung Agung.
Selanjutnya pada bulan Oktober 2017, tepatnya pada 1 Oktober 2017.
Longsor terjadi di Cianjur, Jawa Barat yang mengakibatkan 3.984 jiwa mengungsi.
Longsor juga menyebabkan 170 rumah rusak berat dan ringan.
Sementara di bulan yang sama pada tanggal 6 tepatnya angin puting beliung menerpa kawasan di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Empat orang meninggal dunia akibat insiden ini.
Kemudian pada bulan November 2017, Gunung Agung kembali bererupsi.
Tepatnya pada 22 November, erupsi Gunung Agung tergolong besar.
Karena sempat melumpuhkan sejumlah aktivitas penerbangan.
Dan juga aktivitas wisata di Bali.
Tidak hanya erupsi di Bali, bencana alam yang cukup besar juga terjadi di beberapa daerah di Indonesia.
Curah hujan yang tinggi disertai angin kencang terjadi di 28 kabupaten dan kota.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebut fenomena bencana ini sebagai siklon Cempaka dan Dahlia.
Dan akibat siklon ini setidaknya 41 orang dilaporkan meninggal dunia.
Di bulan ini, Desember 2017, gempa melanda wilayah Tasikmalaya, Jawa Barat pada 15 Desember lalu.
Gempa terdahsyat di tahun ini berpusat di selatan Pulau Jawa dan berdampak ke beberapa kota di sekitarnya.
Tercatat dua kali gempa terjadi.
Pertama dengan kekuatan magnitudo 4,5 dan gempa kedua dengan magnitudo 6.
Empat orang dilaporkan meninggal dunia dan
Bangunan rusak ringan hingga berat.